Fenomena calon tunggal mewarnai Pilkada serentak 2020.
Fenomena ini ditemukan di 28 daerah.
Di mana hanya ada satu pasangan calon yang mendaftar.
KPU mengagendakan perpanjangan pendaftaran.
Untuk mengantisipasi pilkada dengan hanya satu paslon.
Bawaslu turut menyoroti potensi pelanggaran dan kecurangan.
Di tengah fenomena calon tunggal.
Kita bahas bersama anggota Bawaslu.
Ibu Dewi Petalolo yang sudah terhubung bersama kami.
Lewat sambungan Zoom.
Selamat sore Ibu Dewi, apa kabar Ibu?
Alhamdulillah kabar baik. Ya.
Ibu Dewi, ini jelang pelaksanaan Pilkada 2020.
Ada beberapa daerah.
Tepatnya 28 daerah sejauh ini.
Yang kemungkinan hanya akan dimiliki.
Atau memiliki satu pasangan calon untuk maju di pilkada.
Lalu Ibu, apa saja potensi kecurangan yang mungkin terjadi?
Ya, betul sekali ya.
Jadi setelah tahapan pencalonan dilakukan.
Berdasarkan laporan dari seluruh jajaran kami.
Ada 28 provinsi.
Calon tunggal.
Karena ini masih dalam proses pembukaan pendaftaran kembali ya.
Bagaimana pengaturan di dalam undang-undang dan juga PKPU.
Dan dari 28 potensi calon tunggal ini.
Ada 23 pasangan calon.
Yang saat ini sedang menjadi kepala daerah.
Disebut dengan calon petahana.
Nah, oleh karena itu memang harus menjadi hal.
Yang kita waspadai.
Potensi.
Permasalahan yang bisa terjadi pada pelaksanaan pemilihan.
Di daerah-daerah yang bercalon tunggal.
Pertama adalah soal mahar politik.
Kemudian politik uang.
Terutama di daerah-daerah yang bercalon tunggal.
Kemudian mobilisasi aparatur sipil negara.
Penggunaan fasilitas negara.
Akan menjadi fokus kita adalah pemanfaatan bantuan sosial untuk kepentingan kontestasi.
Nah, berkaitan dengan beberapa daerah yang berpotensi.
Untuk diikuti oleh satu pasangan calon saja.
Saat ini memang kami sedang meminta kepada seluruh jajaran kami.
Untuk mengumpulkan informasi.
Apakah ada indikasi terjadinya mahar politik.
Pada pelaksanaan pencalonan.
Yang sudah dilakukan di 270 daerah.
Khususnya di 28 daerah.
Dan juga tentu tidak tertutup kemungkinan.
Juga di daerah-daerah yang tidak bercalon tunggal.
Karena sampai hari ini kami sudah menerima beberapa informasi.
Ada yang bersumber dari media.
Dan bahkan di Kabupaten Gorontalo.
Saat ini sudah dilakukan registrasi.
Laporan dugaan mahar politik.
Yang terjadi pada saham.
Dan juga kami mendapatkan informasi.
Ada dugaan mahar politik.
Di Kabupaten Selayar, Provinsi Sulawesi Selatan.
Dan juga di Kabupaten Merauke di Papua.
Ada video yang viral dan saat ini sedang dilakukan penelusuran.
Ya, lalu Ibu Dewi tadi sempat menyebutkan.
Tentang calon petahana yang diduga.
Atau kemungkinan bisa memanfaatkan aparatur negara.
Seperti apa, Bu, pemanfaatan yang dilakukan?
Ini? Ya.
Di dalam pelaksanaan pemilihan.
Maupun pemilu yang sudah pernah kita lewati ya.
Ada aparatur sipil negara yang menjadi bagian dari tim kampanye.
Kemudian ada aparatur sipil negara.
Yang ikut memberikan sumbangan dana kampanye.
Kemudian ada aparatur sipil negara.
Yang melakukan pelaksanaan kampanye.
Jadi ada beberapa modus-modus.
Yang dilakukan terkait dengan
Dan saya kira ini nanti akan menjadi fokus pengawasan.
Bawaslu pada pelaksanaan pemilihan tahun 2020 ini nanti.
Termasuk tentu kewaspadaan kita terhadap potensi-potensi.
Pemanfaatan kegiatan program yang bisa digunakan.
Untuk kepentingan pemenangan dari salah satu pasangan calon.
Yang akan berkontestasi.
Ya, baik. Terima kasih Ibu Dewi Petalolo.
Anggota Bawaslu RI sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore, Ibu.